Halo, selamat sore. Kita ketemu lagi di Ngabuburit bersama Tokoh.
Kali ini saya ada di depan rumah salah satu tokoh yang katanya sangat sibuk sekali untuk menangani pandemi COVID-19 yang ada di tanah air.
Menurut informasi, tokoh yang satu ini hobinya kerja.
Kira-kira apakah ada kegiatan lain yang dia lakukan sebelum berbuka puasa?
Terima kasih, Pak.
Sudah menerima CNN di kediamannya.
Aku bukain biar.
Oh ya ampun, dibukakan lebar pintunya buat CNN.
Ayo kita masuk dulu ya Pak ya.
Ini rumah dinasnya Menteri Kesehatan Republik Indonesia.
Yang dulu sebenarnya rumah dinas Menteri BUMN Republik Indonesia.
Jadi zamannya Pak Terawan ditukar sama Pak Erick.
Waktu itu saya kan masih jadi wakil menteri BUMN yang ngurusin pertukaran itu.
Jadi sekarang sehari-hari tinggalnya di sini atau gimana, Pak?
Ini hanya buat meeting-meeting.
Sama jamu tamu biasanya.
Oke, tapi ini pertama kalinya CNN diajak masuk ke rumah menteri.
Kita pengen keliling.
Kira-kira Bapak bisa tunjukin apa aja sih sudut-sudut favoritnya seorang Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin. Terima kasih ya.
terima kasih ya pak ya sudah meluangkan waktu
Walaupun masih cerita, rumah dinas ini direnovasi oleh Pak Terawan.
Oh, direnovasi oleh Pak Terawan.
Saya masuk hanya nama lukisan sama.
Ini sama Pak Terawan deket banget nih. Dekat.
Sampai diulang-ulang. Ayo Pak.
Kita kira-kira mau ke mana nih, Pak?
Mau lihat ruang Vicon pertama.
Nah, ini apa nih, Pak?
Dan ruang kerja menteri yang sebenarnya.
Dan aku sebenarnya jarang pakai di sini karena tertutup.
Jadi aku sering pakai yang di luar.
Tapi kadang-kadang kalau yang di luar dipersiapkan buat ratas, kan itu harus 1 jam sebelumnya.
Jadi karena kita jadwalnya itu sehari meetingnya bisa 12, bisa 13.
Nah, saya meetingnya di sini.
Oke, ini biasanya Bapak kalau misalnya zoom mungkin kamera bisa lihat ya.
Ini kalau misalnya kita lihat Bapak sering mimpin Zoom, mungkin Bapak bisa duduk nih.
ini contohnya nih
bapak duduk di sini
Bapak duduk di sini. Nah, ini biasanya kalau misalnya mimpin Zoom bersama dengan jajaran staf Kemenkes.
Atau meeting-meeting dengan pihak ketiga lainnya luar negeri.
Kalau yang sering ketangkep di rapat terbatas, rakor sama Menko.
Karena butuh persiapan 30 menit.
Satu jam sebelumnya biasanya di luar.
Biasanya di luar.
Jadi sambil nunggu saya di sini.
Ya, ini selesai 15 menit langsung ke sana.
Karena di sana udah harus nyala duluan.
Bapak ini katanya hobinya kerja ya Pak ya?
Sampai punya dua ruang kerja di satu rumah tuh berarti hobinya kerja bener nggak?
Pak?
Staff-staffnya kasih tahu ke saya katanya Pak Menkes tuh hobinya kerja, nggak punya hobi lain katanya.
Hobinya renang.
Lukisan, bisa.

banyak kan kerja
Banyakan kerja, oke. Nah, kalau itu tadi.
Ruang kerja kecil. Pertama.
Ini ruang kerja yang kedua.
Biasanya saya lebih sering di sini.
Kalau ada ratas atau rapat sama Menko.
Nah, itu kelihatannya belakangnya hijau.
Jadi suka dikomentarin.
Oh, belakangnya bagus.
Karena belakangnya pemandangan.
Oh, gitu. Belakangnya taman.
Kalau kasih arahan ke para staf juga di sini biasanya.
Tapi ini lebih sering dipakai ruang jamuan makan.
Oh, kalau misalnya terima tamu-tamu, biasanya jamuan makannya di sini.
Makan sama menteri.
Atau minta tolong ke Pak Panglima sama Pak Kapolri.
Kita ajak makan.
Biar tidak.
diplomasi beja makan
jadi mencontoh siapa nih
Diplomasi meja makan. Diplomasi meja makan nih.
Oh, banyak beberapa itu.
Mencontoh Presiden Jokowi kayaknya ya.
Pak, ini setelah dari sini kita mau ngobrol-ngobrol kayaknya di sini ya.
Saya pengen tanya aktivitas Bapak selama Ramadan.
Saya pengen duduk di sini ya Pak ya.
Ini biasanya kalau misalnya Bapak nerima tamu,
Kan tadi Bapak bilang jamuan biasanya di sana.
Kalau di sini biasanya buat.
Kalau ada tamu-tamu yang memang datangnya bukan jam makan.
Biasanya Bapak tetap terima tamu.
Sama manggil staff-staff kalau dari yang datang dari luar kota.
Kadang-kadang waktunya kalau udah di luar jam kantor di sini juga.
Pak Budi, kan tadi kita menggali informasi ya.
Bapak tuh hobinya tuh kerja.
Sampai kita tanya ke para staf.
Bapak tuh hobinya kerja meskipun tadi Bapak bilang bahwa saya hobinya berenang.
Terus ada beberapa hobi yang lain gitu ya.
Tapi kalau aktivitas selama Ramadan.
Yang dilakukan oleh Pak Menkes itu sesibuk biasanya atau lebih nggak sibuk sih, Pak?
Saya hanya kosongin antara jam 6 sampai jam 9 sih.
Tapi abis itu biasanya ada lagi.
Ada dua meeting lagi sesudah jam 9.
Jadi sama aja sibuknya?
Berkurang dari 14 meeting ke 12 gitu.
Kali 12 Aktivitasnya apa Pak selama Ramadan?
Paling saya cadangkan untuk.
Sholat taraweh aja ya sesudah Isya.
Itu aja sih.
Ini kan kita dapat informasi kalau Ramadan ini Bapak ditinggal nih sendirian katanya.
Mungkin Bapak bisa cerita keluarganya pada ke mana nih Pak?
Kalau keluarga tokoh-tokoh yang lain kan biasanya menghabiskan Ramadan tuh bisa lebih dekat dengan keluarganya.
Nah, Bapak mungkin bisa cerita keluarga ini lagi pada di mana sih, Pak?
Sampai Bapak harus sendirian Ramadan tahun ini.
Jadi anak saya yang besar itu wisuda S2-nya di Imperial College di London.
Jadi tanggal 30 Maret.
Jadi sama ibu dan adiknya bertiga pergi ke London.
Untuk menghadiri.
Untuk menghadiri wisuda itu.
Saya anaknya tiga kan, satu laki-laki, cuma dia sedang di kuliah di Harvard Business School.
Nah, yang dua ini ikut.
Dua-duanya udah kerja.
Dua-duanya udah kerja, ikut ke sana.
Harusnya pulangnya minggu kemarin.
Tapi hari Jumatnya pas saya sedang ada rapat kerja di
DPR dites sebelum terbang ya, positif.
Oh, istri ternyata positif.
Istri positif, anak yang tua yang wisuda positif.
Jadi kita pisahkan sama anak yang muda.
Anak yang muda ternyata kemarin hari Senin tes positif.
Ternyata keluarga Menteri Kesehatan aja bisa positif COVID-19 ya Pak ya.
Itu berarti ada di mana-mana.
Ternyata Indonesia lebih aman daripada di Inggris.
Karena kenanya di sana.
Di sini nggak kena anak-anak nggak kena. Ibu dan Ya?
Dan selalu pakai masker sama.
Terus apa yang paling dirindukan, Pak, ketika Ramadan ini?
Biasanya bersama dengan keluarga.
Terus Ramadan ini keluarga harus jauh gitu.
Apa sih yang paling dirindukan dari
Kalau Ramadan kan selalu kalau sahur bareng-bareng.
Kalau buka bareng-bareng.
Sholat taraweh bareng-bareng.
Ya sekarang sendiri aja jadinya.
Karena keluarga di sana.
Dan mereka karena sakit.
Jadi nggak bisa puasa kan.
Makannya juga harus dijaga.
Bapak nggak izin sama presiden untuk nengokin Pak ke sana, Pak? Apa?
Saya kasihan presidennya, banyak pekerjaan yang harus saya bantu.
Gak enak ya Pak ya kalau ninggalin.
Ya. Makna Ramadan bagi seorang Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin itu apa sih, Pak?
Kita harus memastikan bahwa teman-teman bisa ibadah yang muslim ya.
Dan khususnya bisa mudik.
Setelah 2 tahun nggak bisa mudik, tetap dalam kondisi sehat.
Dan balik dari mudik juga sehat.
Bapak Presiden benar-benar titip ya.
Bahwa kalau bisa udah 2 tahun umat Islam itu sulit melaksanakan ibadah puasanya.
Dan sudah juga tidak mudik.
Nah, kali ini kita usahakan insya Allah lancar.
ibadah puasa dan mudik.
Tetap ya, saya tanya makna Ramadan.
Bapak tetap hubungannya sama kerja.
Seorang Budi Gunadi Sadikin tuh apa sih Pak?
Makna Ramadan bagi Bapak itu dari kecil yang mungkin Bapak nggak bisa lupa gitu.
Di luar kerjaan.
Di luar kerjaan, Pak. Iya.
Ya, Ramadan itu kan membuat kita membersihkan diri kita kembali.
Menyadarkan kita bahwa ada saat-saat di mana kita harus hidup lebih dekat ke Ilahi.
Dengan adanya bulan Ramadan ini.
Biasanya kita lebih banyak beribadah.
Ingat lagi ke beliau yang sudah menciptakan kita.
Dan juga membersihkan diri kita.
Ya, mudah-mudahan hidupnya jadi lebih baik.
Dan sebagai Menteri Kesehatan yang penting lebih sehat juga.
Karena biasanya pasti turun.
Sehingga badan jadi lebih sehat. Pasti turun ya kalau puasa ya.
kalau orang orang lain biasanya naik pak berat badan
Kalau Bapak pasti turun ya?
Semua orang lain juga turun.
Kan sekarang nggak boleh buka bersama Bapak Presiden.
Nah, kalau misalnya kayak gitu, kita pengen tanya tips sehat selama Ramadan ala Menteri Kesehatan ini apa?
Yang penting makannya cukup.
Dan kalau buka, jangan buru-buru makan kenyang.
Karena nanti nggak turun-turun beratnya.
Padahal Ramadan itu bagus.
Orang Indonesia tuh banyak yang diabetes dan obesitas.
Jadi penting sekali untuk kita menggunakan kesempatan ini untuk bisa mengurangi obesitas.
Yang kedua, tetap harus berolahraga.
Tetap harus berolahraga.
Bisa sesudah buka.
Ya atau misalnya pagi-pagi masih mau jalan seenggaknya 30 menit deh.
Yang lebih ringan dibandingkan olahraga sebelumnya.
Tapi tetap aktivitas fisik itu harus dijaga.
Dengan kepadatan pekerjaan Bapak, meeting yang tadi dari kalau bukan bulan Ramadan.
tapi di bulan ramadhan jadi dua belas
Cuma berkurang 2.
Olahraganya selama Ramadan kapan Pak kira-kira?
Ini saya sekarang lagi batuk jadi nggak bisa.
Biasanya sih habis.
Habis buka biasanya.
Olahraganya apa Pak biasanya? Saya.
Senangnya berenang ya.
Jadi habis buka, kemudian langsung berenang atau lari gitu ya. Kadang-kadang lari.
Ini sebenarnya kita pengen ngajakin Bapak lari ya di komplek.
Tapi karena cuaca kurang baik, jadi kita nggak jadi olahraga bersama.
Nanti next kita olahraga bersama.
Nah, setelah ini saya pengen tanya ke Bapak apa menu favorit dari keluarganya Pak Menteri.
Untuk menu sahur, buka, dan juga lebaran.
Nanti kita sama-sama sambil nunggu berbuka puasa kita ngomongin yang sekali lagi hobi Bapak juga.
Soal kerjaan karena banyak hal yang harus Bapak jawab juga. Tapi setelah ini ya, Pak ya. Jadi yang penting apa? Masyarakat mesti kompak dan masing.
Masing, baik kaya, miskin, orang Aceh,
Orang Papua kerja bareng-bareng bersama-sama.
Ngatasin pandemi ini.
Badai ini dan selamat. Jadi yang penting apa? Masyarakat mesti kompak dan masih.
biasanya kalau misalnya makan di sini makan bareng sama ibu sama
Melampaui badai ini dan selamat. Pak, nah kita sekarang udah ada di meja makannya Pak Menteri. Biasanya kalau misalnya makan di sini, makan bareng sama ibu, sama kolega atau Makan keluarga, sama makan sama staf di sini.
Jadi kalau acara yang nggak resmi makannya di sini karena lebih dekat dapur.
Jadi kalau ada kurang-kurang ngambilnya gampang.
Nah, menu favoritnya Menteri Kesehatan kalau sahur tuh apa biasanya?
Kalau sahur, malu nasi Padang.
Sahur, emang ada nasi padang yang buka, Pak? Jam
Enggak dipesan duluan kan kita taruh, kita angetin.
Karena makannya kenyang.
Oke, tapi kan itu santan, Pak, nggak apa-apa ya, Pak? Nggak apa-apa.
Juga tuh, tapi ada olahraga nanti kan?
Oke, jadi kalau sahur biasanya makannya nasi padang.
Tapi kalau ada yang lain juga nggak apa-apa, yang penting masakan Indonesia aja.
Kalau masakan barat nggak suka saya.
Masakan berat nggak suka ya.
Kalau misalnya pas buka, menu favoritnya Pak Budi apa?
Kalau buka biasanya manis dulu, nggak langsung makan ya.
Saya senangnya tuh kolak seneng.
Tape yang pakai ketan seneng.
Itu dua sih. Kalau makan besarnya?
Makan besarnya saya biasanya makanan rumahannya.
Pakai nasi, sayur lodeh, kadang-kadang pecel lele gitu kan.
Sayur asem pakai tahu, tempe.
Senangnya kayak gitu.
Sop buntut katanya ini salah satu menu kesukaannya Pak Budi.
Saya ada dua yang saya seneng yang daging, sop buntut sama sate.
Jadi sop buntutnya, tapi sop buntut itu ya, yang apa, Bogor kafenya yang dulu di Borobudur tuh.
Sekarang kan udah ada di SCBD, nah itu saya senang.
Sama sate di Santa tuh ada yang saya senang.
Jadi itu biasanya kalau setiap puasa harus selalu ada?
Pasti dalam bulan puasa tuh ada sate atau sop buntut gitu.
Kalau pas Lebaran, menu apa yang biasanya disiapkan oleh istri Pak untuk Pak Budi dan juga keluarga?
Pengalaman Lebaran yang dari kecil misalnya.
Bapak tuh nggak pernah lupa ya kalau misalnya dulu kalau Lebaran kan kita suka dikasih angpau sama orang tua.
Nah, pengalaman Lebaran yang paling nggak bisa Pak Budi lupakan tuh apa sih?
Justru waktu kecil ya.
Waktu kecil kan kita lebarannya di Garut biasanya.
Nah itu selalu nggak pernah tidur tuh 3 hari 4 hari menjelang Lebaran.
Dan kita selalu main kartu.
Jadi mereka tuh sampai malam gitu kan.
Kemudian pas Lebaran biasanya di Garut tuh ada es goyobod, terkenal banget tuh.
Nah, kita beli pas Lebaran udah nunggu tuh manisannya bukanya itu.
Sampai sekarang saya masih ingat.
Dan si nenek saya kan pinter masak, masak pepes. Ya.
oh ya saya juga sebenarnya seneng tuh pepes
Pepes, pepes apa biasanya kalau orang Sunda biasanya pepes ikan, ayam. Oh, pepes ikan. Pepes ikan, pepes ikan.
Pepes ikan, lebih pepes ikan.
Cuma pepes ikan agak susah nyarinya di Jakarta.
Ada sih di beberapa toko ya.
Tapi pepes itu, aduh, yang namanya nenek itu masaknya enak sekali.
Kalau dengan sekarang kan anak-anak semuanya di luar ya.
Anak-anak Pak Budi kan udah besar.
Semuanya kuliah di luar.
Lebaran tahun ini mereka semua pulang atau lebarannya virtual lagi, Pak, kayak tahun-tahun kemarin?
Tahun lalu kan virtual.
Tapi tahun ini dua udah ada di rumah. Iya.
Jadi yang paling kecil, yang tadinya sekolah di Melbourne, Melbourne Uni.
Sekarang udah kembali, udah kerja.
Ambil S2 kemarin di Imperial College London, itu kan udah selesai.
Yang di wisuda tuh.
Itu juga sudah kembali.
Tinggal yang kedua yang masih di Harvard Business School yang di Boston aja.
Masih kuliah di sana.
Artinya tahun ini lumayan komplit lah ya.
Berempat bisa.
Kan pemerintah bilang bahwa boleh open house gitu ya sama keluarga.
Boleh nggak?
Oh, nggak boleh ya, Pak ya?
Nggak boleh buka bersama.
Nggak boleh buka bersama.
Kalau lebaran bersama keluarga boleh dong.
Lebaran sama keluarga boleh.
Malah kayaknya presiden menginginkan kita liburan Lebaran sama keluarga supaya bisa menggerakkan ekonomi.
Sama keluarga aja.
Jangan ajak tetangga.
Ya, ajak saudara-saudara aja.
Karena prokesnya harus tetap terjaga ya Pak ya. Iya.
Nah, bicara soal prokes jelang Lebaran, ada beberapa hal yang pengen saya tanya Pak sambil kita menunggu beduk ya.
Ini kan pemerintah tampaknya optimis sekali ya Pak ya.
Di tengah penurunan kasus COVID-19 di tanah air, semuanya tampaknya terkendali.
Terus pemerintah juga mengizinkan masyarakat untuk mudik.
Anda melihat ini momentum kebangkitan bagi masyarakat Indonesia di masa Lebaran?
Ini, Pak?
Dalam sejarah umat manusia, semua pandemi itu pasti berubah menjadi endemi.
Jadi kita harusnya percaya bahwa nanti pasti akan selesai pandemi ini.
Yang nomor dua, pandemi jadi endemi itu terjadinya kenapa atau kapan?
Nggak tahu tuh, ada yang 1 tahun, ada yang 3 tahun, ada yang 5 tahun kalau kita lihat dalam sejarah ya.
Tapi itu terjadi kalau selain penyakitnya sudah menurun penularannya, tapi masyarakatnya juga sudah siap dan tahu bagaimana menghadapinya.
Jadi kalau sekarang, dulu kalau kena demam berdarah kemungkinan matinya tinggi karena kita nggak tahu mesti ngapain kan.
Sekarang kalau kena demam berdarah ya biasa-biasa aja sih, yang penting kita ke rumah sakit, infusnya cukup, kadang-kadang dikasih jus jambu gitu ya supaya ini yang naik lagi, trombositnya naik lagi.
Nah, itu yang saya lihat sudah terjadi sekarang. Orang kalau kena COVID bukan sesuatu yang mengerikan, dia udah tahu.
Oh udah, saya di rumah aja deh, istirahat, vitaminnya yang banyak gitu ya. Udah tahu protokolnya. Udah.
Udah tahu protokolnya, nggak ke mana-mana.
udah tahu step by stepnya itu harus ngapain enggak sepanjang dulu
Jadi nggak usah programnya dari pemerintah gitu, tapi masing-masing individu sudah bisa menjaga protokol kesehatannya sendiri dan udah tahu caranya gimana.
Artinya itu momentum kebangkitan dong.
Iya, itu artinya transisinya itu sudah mulai terjadi.
Dan kalau itu terjadi, itu bukan hanya momentum kebangkitan, aku rasa itu hadiah ulang tahun terbaik.
Hadiah terbaik 17 Agustus nanti ya. buat Indonesia 17 Agustus Mungkin nanti akan ada pengumuman ya dari Pak Presiden, kita menuju ke fase.
Nah, ujiannya Lebaran ini.
Ujiannya Lebaran ini. Kalau Lebaran ini kemudian 2 minggu, 3 minggu, 4 minggu nggak ada apa-apa, nah alhamdulillah.
Kalau kita berkaca kan pada Lebaran 2 tahun berturut-turut ini selalu ada peningkatan kasus ya Pak ya, setelah Lebaran.
Yang tahun lalu kita lihat bahwa sebegitu cepat naiknya kasus varian Delta di tanah air setelah Lebaran. Untuk yang tahun ini melihat tadi masyarakat sudah tahu step by stepnya.
Masyarakat sudah tahu apa yang harus dilakukan ketika kena COVID.
Anda melihat pemerintah optimis bahwa tidak akan ada lonjakan kasus setelah Lebaran ini, Pak?
Kita kan belajar.
Dulu kita duga bahwa kenaikan kasus terjadi karena acara keagamaan besar.
Yang menyebabkan mobilitasnya tinggi seperti Lebaran dan Tahun Baru.
Tapi ternyata ada tambahannya lagi yang lebih signifikan dari itu.
Jadi waktu Januari pertama, Januari 2021 kita naik ya.
Sebenarnya selain Nataru, itu ada varian Alpha masuk situ.
Juli misalnya naiknya tinggi sekali, Juni, Juli. Itu selain Lebaran, itu ada varian Delta.
Nah, sebenarnya Nataru sekarang itu nggak naik tinggi.
Januari itu nggak naik tinggi kita.
Ada, tapi naiknya Februari.
Jadi akibat artinya apa?
Lonjakan kasusnya bukan disebabkan oleh liburan Nataru.
Lonjakan kasusnya disebabkan oleh Omicron.
Dan itu kita lihat di semua negara lain.
Varian baru yang paling menentukan lonjakan kasus.
Nah, sekarang kita lihat yang paling baru kan BA2 tuh.
Di Indonesia udah WA2.
Udah dominan WA2.
Jadi dengan BA2 pun.
Kita sudah turun.
Dan nggak ada varian-varian baru sekarang yang memang memiliki transmissibility seperti Delta atau Omicron.
Artinya pemerintah optimis dong.
Jadi kita agak optimis.
Kalau sudah adanya varian baru yang masuk, artinya lonjakan kasus juga kemungkinan.
Kemungkinan besar tidak akan terjadi.
Walaupun kita ada acara besar yang namanya Lebaran.
Pak, ini kan salah satu strategi yang dipakai oleh pemerintah pada masa Lebaran ini.
Mensyaratkan vaksin dosis ketiga ataupun vaksin booster sebagai syarat bagi pemudik yang akan melakukan perjalanan ke kampung halamannya masing-masing.
Padahal kita tahu Pak, angka capaian vaksin booster kita ini belum cukup tinggi kalau dibandingkan dengan vaksin dosis 1 dan juga vaksin dosis 2.
Ini sebetulnya ingin menekan angka pemudik, ini strategi supaya menahan orang mudik atau apa sih Pak?
Ini strategi agar boosternya digunakan.
Karena sama seperti
Waktu itu lansia agak susah kita suntikan.
Kita bilang kalau mau masuk mall harus udah satu dosis atau dua dosis.
Nah, itu kan mempercepat vaksinasi ke lansia.
Karena lansia itu pengen ajak cucunya ke mall.
Jadi memang Indonesia tuh unik ya.
Ada memang pendekatan-pendekatan yang mungkin nggak terlalu saintifik, tapi secara sosial memang lebih kena.
Nah, contohnya seperti di sini.
Begitu itu mudik dibilangin, langsung booster naik.
Artinya ini untuk menggenjot Ya. vaksinasi booster.
Agar melindungi orang-orang yang mau bergerak mudik.
Agar kalau ada lansia yang belum disuntik, seenggaknya mengurangi resiko dia tertular.
Yang resiko kan lansianya.
Yang nanti akan jadi tujuan kan.
Orang kan mudik kan ketemu orang tua.
Nah, resikonya buat si orang tuanya sebenarnya.
Tapi kenapa ya kalau misalnya kita lihat vaksinasi dosis 1 dan juga dosis 2 ini relatif jauh lebih tinggi dengan kalau dibandingkan dengan vaksinasi dosis ketiga ataupun booster.
Kenapa masyarakat kita kemudian harus dipaksa dulu vaksin booster ini sebagai syarat mudik, baru mereka berbondong-bondong mau vaksin booster?
Kenapa angka capaiannya itu tidak setinggi secepat vaksin 1 dan juga vaksin 2 sih Pak?
Kalau aku lihat jujur ya, boosternya sih lumayan cepet.
Waktu mulai 13 Januari 2000 pelan pelan.
Pelan, pelan, pelan. Dibandingkan vaksin 2 ya. Vaksin 2.
vaksin dua lebih cepet
Vaksin 3 lumayan cepat.
Memang nggak terlalu cepat.
Tapi begitu habis mudik sekarang cepat sekali naiknya.
Ya buat kita segala macam cara yang penting masyarakat terlindungi.
Target vaksinasi boosternya Kementerian Kesehatan berapa sih Pak sampai Lebaran ini?
Karena kan kalau misalnya 30% 30%.
Dari yang sudah eligible untuk booster ya.
tiga puluh juta orang
Sekarang sudah 10 juta.
Kalau 10 juta sekarang suntik booster bisa 600 ribu sehari.
Ribu per hari untuk mencapai target 30 juta sampai nanti menjelang Lebaran.
Semoga itu tercapai.
Padahal yang mau mudik 80 juta, Pak.
Jadi itu agak banyak sebetulnya ya kurangnya.
Tapi nggak apa-apa ya, itu memproteksi masyarakat yang akan mudik daripada nggak ada sama sekali yang.
Kita sebenarnya juga udah lakukan serosurvey.
Jadi saya sebelum Lebaran yang bikin saya yakin, kita seru survei lagi.
Kalau kita lihat negara-negara tetangga ya seperti Malaysia dan juga Singapura.
Mereka sudah memutuskan untuk masuk ke dalam masa transisi dari pandemi ke endemi COVID-19.
Nah, pemerintah kalau misalnya melihat kasus setelah Lebaran ini tidak mengalami peningkatan.
Apakah pemerintah juga akan menyusul negara-negara lain seperti Malaysia dan juga Singapura menetapkan mungkin nanti di hari ulang tahun kemerdekaan?
Bapak akan menyarankan kepada presiden supaya kita sudah siap untuk masuk ke dalam fase endemi, Pak?
Setiap negara beda-beda ya.
Dan kalau saya lihat beberapa negara yang declare bahwa atau menurunkan protokol kesehatannya, itu kasusnya tinggi-tinggi juga, lebih tinggi dari Indonesia.
Jadi saya beruntung karena Bapak Presiden mengambil sikap yang hati-hati.
Which is menurut saya penting lah, lebih baik kita majunya 10 langkah 10 langkah.
Jangan kita lari 100 langkah kemudian jatuh mesti mundur lagi 10.000 langkah gitu kan.
Itu kejadian beberapa kali.
Jadi hujannya memang Lebaran ini.
Kalau Lebaran ini baik.
Saya usulannya waktu itu 6 bulan deh.
Ya, bisa 3 bulan sampai 6 bulan ternyata tidak ada varian baru dan lonjakan apa-apa.
Artinya memang kondisinya sudah kondusif untuk kita dorong ke protokol kesehatan versi endemi.
Oke, tapi masyarakat kita udah siap belum sih menurut pengamatan Bapak di lapangan, masyarakat Indonesia ini sudah siap belum untuk masuk ke dalam fase endemi?
Teman-teman banyak yang ngomong gitu.
Masyarakat Indonesia udah siap belum sih menghadapi
Badai pandemi ini.
Aku bilang masyarakat Indonesia tuh nenek moyangnya pelaut.
Karena pelaut itu mereka udah tahu kalau menghadapi badai itu pilihannya cuma dua.
Either dia turunin layar balik karena takut, atau dia kembangin layar justru dengan adanya badai itu mempercepat dia sampai ke tujuan.
Cuma mesti jago aja nyetirnya.
Dan nenek moyang kita.
Kenapa? Karena berani ambil opsi yang kedua.
Jadi cuma ada kondisinya, cuma ada kondisinya.
Itu ada kondisinya.
Nah, sekarang gimana caranya dia bisa selamat nembus badai?
Yaitu harus bekerja sama.
Menyingsingkan lengan baju, semua bekerja karena itu satu kapal.
Kalau satu kapalnya bocor, ya kita tenggelam bareng-bareng.
Jadi yang penting apa, masyarakat mesti kompak dan masing-masing baik kaya, miskin, orang Aceh, orang Papua.
Kerja bareng-bareng bersama-sama ngatasin pandemi ini supaya bisa melampaui badai ini dan selamat.
Dan mereka juga sadar, nggak ada pelaut yang tangguh kalau nggak pernah menghadapi badai.
Jadi kita percaya dengan adanya badai pandemi ini, bangsa kita, negara kita nanti akan jadi lebih tangguh.
Dan ada lagunya juga itu.
Badai Pasti Berlalu. Badai Pasti Berlalu. Lagunya almarhum Chrisye ya.
Semoga setelah ini kita akan mendengar nanti masukan dari Pak Menteri Kesehatan kepada Presiden.
Untuk segera mengumumkan apakah kemudian Indonesia benar-benar siap untuk masuk ke dalam fase endemi COVID-19.
Tapi setelah Lebaran ini kita lihat ada peningkatan kasus atau tidak. Semoga nggak ada ya Pak ya.
Doa, insya Allah ada. Semoga sekali lagi badai cepat berlalu. Betul.
Udah mau azan maghrib, Pak, kita mau buka puasa bareng.
Sesuai menu kesukaannya Pak Budi, saya pengen cobain ini sop buntutnya nggak mungkin masak ya Pak ya.
Ini pasti beli karena ibu.
Sebelum itu.
Ya, kita coba sama-sama ya, Pak.
Oke, terima kasih Pak Budi sudah menerima CNN.
Indonesia pada hari ini di acara Ngabuburit bersama Tokoh.
Kita mau buka puasa sama-sama.
Nah pemirsa, itu tadi perbincangan saya dengan Menteri Kesehatan Republik Indonesia Budi Gunadi Sadikin.
Dan kita akan buka puasa terlebih dahulu.
Sampai jumpa di rumah tokoh berikutnya di Ngabuburit bersama Tokoh.